Sesaat lagi Anda akan menyaksikan special segmen di Indonesia Aja in association with Mereka hidup terikat adat dalam aturan yang dibuat nenek moyang sejak ratusan tahun silam. Tradisi dan budaya mereka lakukan setiap hari dan diwariskan dari generasi ke generasi. Modernitas tidaklah mengubah gaya hidup. Nyaris.
Semua yang ada di sini mengikuti pola hidup dahulu. Inilah Desa Tenganan Pegringsingan di Karangasem, Bali. Mencapai Desa Tenganan Pegringsingan cukup mudah. Lokasinya
Dapat ditempuh kurang dari 2 jam perjalanan darat dari Bandara I Gusti Ngurah Rai, Denpasar, Bali. Kesan pertama saya.
Saat menyapa desa ini hanya satu, memesona. Lanskap desa dibuat terasering atau berundak. Deretan rumah penduduk pun mengingatkan pada arsitektur rumah Bali di zaman dahulu. Kalau tidak melihat gaya berpakaian orang-orang warga Tenganan Pegringsingan, maka saya mengira
Saat ini sedang berada di sebuah perkampungan di zaman dahulu. Karena memang tidak ada satu bangunan pun yang ada di sini yang berkonsep modern. Semuanya adalah bangunan-bangunan yang didirikan.
Seperti layaknya nenek moyang warga Tenganan Pegringsingan membangun kampung ini. Semuanya didasarkan atas kepatuhan terhadap awik-awik atau aturan-aturan adat yang sudah berusia ratusan tahun. Luar biasa. Awik-awik atau secara sederhana disebut sebagai aturan adat Desa Tenganan Pegringsingan sudah ada sejak abad 11 dan diperbaharui tahun 1881. Jadi
Bisa dibayangkan, tempat ini tidak mengalami perubahan sejak ratusan tahun silam. Inilah salah satu dari tiga desa Bali Aga atau desa yang masih mempertahankan adat leluhur Bali. Budaya dan adat menjadi bagian dari hidup warga Tenganan Pegringsingan. Begitu unik dan aslinya Tenganan.
sampai jumpa di video selanjutnya
Konsep community based tourism, yaitu pariwisata berbasis komunitas, berbasis budaya, berbasis adat. Dan tadi kita banyak sekali belajar bagaimana kita bisa menghadirkan solusi. Desa Tenganan Pegringsingan adalah contoh bagaimana konsep wisata.
Bisa berjalan tanpa konflik dengan budaya dan adat setempat. Wisata tidak mengurangi kesakralan adat desa dan adat tidak menghalangi pariwisata.
Wisata berkembang. Sekitar 70% warganya kini mengandalkan hidup dari sektor wisata. Salah satu yang tidak boleh dilewatkan di desa ini adalah pembuatan kain geringsing, kain tenun.

Kain geringsing ini juga jadi andalan sebagian warga untuk memenuhi kebutuhan hidupnya.
Yang sebagian yang menjadi pengrajin mereka tetap berproduksi.
Karena permintaan kerajinan terutama tenun.
Tradisional ini masih ada.
Di kalangan warga lokal setempat begitu.
Karena permintaannya sebagian besar ada di Bali.
Jadi warga masyarakat Bali yang beragama Hindu memerlukan tenun ini untuk keperluan upacara dan lain sebagainya.
Sehingga permintaannya terus ada.
Dan proses penjualannya pun dilakukan lewat online, sehingga tidak ada kontak fisik.
Selain tenun, warga Tenganan Pegeringsingan juga akrab dengan daun lontar.
Dahulu, daun dari pohon lontar ini adalah media menulis mantra atau dokumen pemerintahan.
Tetapi secara turun-temurun, warga melestarikan cara menulisnya hingga sekarang.
Keahlian warga menulis lontar menjadi atraksi yang jarang ada di tempat lain.
Ini adalah proses kreatif yang sudah berusia lebih dari 500 tahun bahkan.
Karena sejak zaman dahulu, sejak zaman Majapahit tercatat semua penulisan sastra, doa-doa, mantra dilakukan dalam bentuk lontar semacam ini.
Daun lontar yang kemudian dimodifikasi menjadi seperti kertas dan diukir dengan ukiran yang sangat halus.
Ini Pak Wayan ini melakukannya secara turun-temurun dari keluarganya ke Pak Wayan, mungkin juga akan ke generasi-generasi selanjutnya.
Proses kreativitas yang sangat membantu juga menghadapi masa pandemi, yang juga bisa membantu mereka meningkatkan ekonomi keluarga dengan menjual ini kepada para turis.
Harganya cukup murah ya, layak lah untuk karya sebagus ini.
Ribu hingga 350.000 sudah bisa menikmati sebuah karya seni bahkan. Luar biasa.
Saat berkunjung ke desa ini, selalu beli kreatif lokal untuk membantu ekonomi warga sekaligus bangga buatan Indonesia.
Petualangan di Tenganan Pegringsingan bukan hanya soal potensi warga dan adat istiadatnya.
Anda juga wajib menikmati keindahan alamnya yang memesona.
Sensasi itu bisa didapat dengan menyusuri jalan desa hingga ke bukit yang menjadi paket wisata baru di desa ini.
Rasa lelah menyusuri desa terbayar.
Dengan menyaksikan langsung wajah Desa Tenganan dari ketinggian.
Tuhan Maha Besar.
Tuhan Maha Besar.
Warisan tanah dari leluhur.
Lahan seluas hampir 1.000 hektar.
Diwariskan kepada warga Desa Tenganan dari leluhur mereka.
Mereka pelihara, mereka rawat hingga indah ditata sedemikian rupa.
Sepanjang mata memandang tidak ada satupun yang cacat dari pemandangan ini.
Inilah pemandangan khas Indonesia yang dikagumi oleh dunia.
Sangat-sangat sepadan saya berada di sini.
Kreasi alam dan manusia terhampar memesona di tenganan Pegeringsingan.
Kita juga bisa menikmatinya lebih lama dengan menginap di sejumlah penginapan.
Yang hanya berjarak 5 menit.

Lengkapi referensi wisata lengkap dengan mengakses situs indonesia.travel.
Wisata terbaik di Indonesia aja.